Ajang foto model cantik dalam event foto kontes mungkin sudah biasa.
Namun apa jadinya jika aksi para model cantik dan seksi ini diadu dengan penampilan female DJ?
Pasti seru tentunya.
Selain bisa menyalurkan hobi, para pecinta fotografi juga bisa menunjukkan kemampuannya.
Inilah penampilan energik DJ Aisyah Fasektia saat meracik sebuah musik disco berpadu dengan seni fotografi di sebuah hotel bintang 5 di Jalan Ngagel, Surabaya.
Memotret model cantik dan seksi dengan latar kolam renang di belakangnya bukan sesuatu hal yang mudah.
Dibutuhkan keahlian, komposisi pencahayaan yang pas, serta konsentrasi tinggi.
Berbagai gaya dan pose para model berpadu dengan hentakan musik DJ semakin memanjakan mata para fotografer.
Bahkan demi mendapatkan angle menarik, para pemburu gambar tak segan berdesakan hingga naik pohon dan tidur di lantai.
Sebenarnya kalau kita sudah sering moto-moto seperti ini, seksi seperti ini ya, rasanya sudah nggak seperti dulu ya Mas ya.
Mungkin bagi teman-teman yang baru-baru juga adrenalin naik sih.
Mengiringi musik dalam sebuah hunting foto merupakan pengalaman baru bagi sang DJ.
Ia mengaku merasakan sensasi berbeda dan berekspresi maksimal di ruang terbuka.
Seru banget, jadi pengalaman baru ya di tempat yang beda, outdoor kayak gini.
Terus biasanya kan misalnya kayak di klub kan orang-orang pasti fokus ke kita.
sedangkan disini orang orang lagi sibuk foto selalu dirimu musik

lukman rozak surabaya

Fotografi ini.